Sebagai upaya percepatan penanganan pandemi, salah satu fokus utama pemerintah adalah melipat gandakan ketersediaan vaksin dan terapi pengobatan yang krusial.
Menteri BUMN Erick Thohir optimistis Bio Farma mampu memproduksi 100 juta dosis vaksin COVID-19 per tahun yang merupakan kolaborasi dengan perusahaan farmasi Sinovac.
Dengan kapasitas 250 juta, tahun depan ketika kita memproduksi vaksin, ya, insya Allah jumlahnya cukup.
Tapi kembali kan vaksinnya dulu yang perlu diuji klinis lagi. Nah, hari ini tapi produksinya udah mantep.
Pada akhir tahun ini Bio Farma akan siap memproduksi 250 juta dosis.
Erick Thohir pun meminta masyarakat.
Tetap mematuhi protokol kesehatan agar bisa melewati pandemi ini.